Otoritas Jasa Keuangan berencana membebaskan uang muka bagi masyarakat yang ingin membeli kendaraan bermotor.
Langsung seneng ya bisa beli mobil, motor tanpa uang muka.
Dan fasilitas bebas uang muka ini hanya berlaku bagi nasabah korporasi sayangnya.
Atau individu yang memiliki rekam jejak kredit yang baik.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Eksekutif Pengawas Industri Keuangan Non-Bank OJK, Firdaus Jailani menyatakan,
Yang bisa memberikan fasilitas tersebut ke nasabahnya.
Menurut Firdaus, alasan dibebaskannya uang muka bertujuan mendongkrak penjualan industri otomotif yang tengah lesu.
Akibat daya beli menurun.
Selain itu, OJK juga ingin mendongkrak pertumbuhan penyaluran kredit perusahaan pembiayaan, khususnya di sektor otomotif.
Pembebasan uang muka ini akan dikemas dalam bentuk payung hukum peraturan OJK yang ditargetkan rampung pada bulan ini.
Percaya bahwa tingkat bunganya kan akan semakin turun, sehingga mungkin juga bunga untuk sektor pembiayaan ini akan semakin turun gitu ya.
Ini akan mampu mendorong insya Allah masyarakat, karena dengan pertumbuhan ekonomi ini kan daya beli masyarakat juga sudah mulai naik.
Kemudian tingkat bunga turun, apalagi didorong dengan misalnya bisa tidak dengan uang muka, insya Allah itu akan turun.